Pasca mundurnya Jajang Nurjaman dari kursi pelatih kepala.
Hingga saat ini Persib Bandung masih belum memiliki pelatih baru.
Sejumlah nama pun digadang-gadang sebagai pengganti Djanur.
Persib Bandung belum memiliki pelatih baru.
Sejak Jajang Nurjaman mengundurkan diri sebagai pelatih utama Persib Bandung.
Saat ini Persib ditangani oleh pelatih sementara, Heri Setiawan.
Hingga saat ini, manajemen Persib Bandung belum mengeluarkan nama pengganti Djanur. Kalau masih Heri siap.
Biar tenang dulu ya, untuk biar menenangkan dulu para pemain. Takutnya ada lagi pelatih baru, terus di situ tidak kondusif. Nah, ini juga berbahaya gitu. Tapi nanti saya serahkan manajemen yang ngatur dan manajemen pun juga yang sudah tahu aturan nanti. Bobotoh, supporter Persib Bandung pun berharap
Siapa pun pelatih Persib Bandung yang baru.
Bisa kembali membawa Persib ke papan atas klasemen. Bisa meracik.
Pemain baru itu bisa langsung klop gitu langsung sama pemainnya. Kriteria khususnya gimana, Kang? Kriteria khususnya Apa harus menang langsung? Yang penting buat Persib itu bertahan, diperkuat saat penyerangan tajam. Untuk pelatih Persibnya sendiri harus lebih berkompeten lagi.
Harus lebih berpengalaman yang lebih banyak lagi.
Harus berporsi banyak untuk melatih Persib untuk lebih maju ke depannya lagi.
Beberapa nama pelatih pengganti Djanur pun mulai bermunculan.
Seperti mantan pelatih U23 Rahmat Darmawan,
Rahmat dikenal dengan berbagai prestasi yang dimilikinya.
Seperti membawa Sriwijaya FC menjuarai.
Liga Super pada tahun 2020.
Ada juga Lestiadi yang pernah membawa Arema Indonesia.
Menjuarai Liga Super Indonesia.
Nama pelatih asing juga muncul.
Seperti Dejan Antonic yang pernah membawa Arema Indonesia.
Lolos ke babak perempat final di AFC Cup 2022.
Selain itu, nama yang cukup santer diberitakan ialah
Kiatisuk Senamuang yang merupakan mantan pelatih timnas Thailand.
Dua nama lainnya yang juga dijagokan menjadi pengganti Janur.
Mantan pemain Persib Bandung, Robi Darwis.
Serta mantan pelatih timnas Indonesia, Benny Dolo.
Saat ini Persib Bandung masih berada di papan bawah.
Klasemen sementara Liga 1.
Kehadiran pelatih baru diharapkan bisa membawa Persib Bandung.
Kembali bersaing untuk menjuarai Liga 1.
Franky Wijaya, Bandung.